Unggahan seorang anggota polisi di Kabupaten Rokan Hilir Riau curhat dimintai setoran oleh komandannya berpangkat komisaris polisi pada Minggu 4 Juni 2020.
Dalam percakapan yang diunggah ke media sosial tersebut, Bripka Andri Dharma Irawan mengaku kerap dimintai pimpinannya untuk menyetorkan uang hingga mencapai 650 juta rupiah.
Ia juga mengunggah bukti transfer dari rekeningnya ke rekening pribadi komandannya.
Selain itu, Bripka Andri juga mengunggah keresahannya dimutasi ke sebuah batalion di Kota Pekanbaru.
Bripka Andri Dharma Irawan merupakan anggota Batalion B Pelopor Sat Brimob Polda Riau di Menggala di Kabupaten Rokan Hilir, Riau.
Sedangkan Kompol P merupakan pimpinannya di batalion tersebut.
Kabid Propam Polda Riau Kombes Johannes Setiawan menyatakan polisi sudah memeriksa 8 orang sebagai saksi termasuk Bripka Andri.
Sementara itu Kompol P sudah dicopot dari jabatannya sebagai Komandan Batalion.